Jadi kalau Yoris datang hari ini ya jelas itu di luar.
Saksi Yoris yang awalnya akan disidangkan hari ini.
Itu karena ada penolakan dari pihak PH atau gimana, Bang?
Bahwa kita meminta diinformasikan.
Jadi kalau Yoris datang hari ini ya jelas itu di luar.
Yang diinformasikan oleh pihak kejaksaan. Oke. Gitu kan.
Kalau saya menyampaikan tadi ke.
Karena kita tidak persiapan, karena saksinya banyak.
Berarti hari ini saksi berapa orang, Bang?
Sampai sore, jadi sekarang ternyata sudah ada 6 saksi. Jadi.
Untuk Yoris kami cancel dulu, diundang ke hari Kamis gitu. Untuk hari Kamis besok.
Berarti hanya masalah waktu aja ya? Masalah waktu aja, gitu. Karena kalau sekarang 7 ya mungkin sampai sore, Mas.
Oke. Ya gitu, itu aja. Jadi ada pertimbangan lain-lain gitu kan. Hanya untuk waktu aja.
Sejauh ini berarti saksi dari pihak kepolisian semua?
Ya, kalau hari ini semuanya untuk saksi dari kepolisian, baik dari mana ada Polres ya, Polres sama Polsek Subang itu yang.